Komisi Nasional Hak Asasi Manusia pada Selasa pagi memanggil ADC atau Aide de Camp.
Atau juga ajudan Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan Polri nonaktif.
Inspektur Jenderal Polisi Verdi Sambo.
Mereka akan dimintai keterangan seputar penembakan Brigadir J.
Di rumah dinas Irjen Verdi Sambo pada 8 Juli 2022 lalu.
Tiba sekitar pukul 10 pagi, sejumlah ajudan Irjen Verdi Sambo.
Memasuki gedung Komnas HAM Jakarta Pusat.
Komisioner Komnas HAM bidang pemantauan penyelidikan Khairul Anam.
Menyebut pemanggilan ajudan Kadif Propam Polri nonaktif tersebut.
Untuk menggali lebih dalam terkait kasus kematian Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Atau Brigadir J.
Versi polisi, Brigadir J tewas dalam baku tembak dengan Barada E.
Salah satu ajudan dari Ferdy Sambo.

sementara itu setelah sempat dikandalkan
Kami panggil semua, termasuk Bharada. Sementara itu, setelah sempat dikabarkan absen pemeriksaan,
Baradae akhirnya muncul di kantor Komnas HAM.
Bharada E yang datang dengan dikawal sejumlah petugas ini.
Tiba di kantor Komnas HAM sekitar pukul 13.25 waktu Indonesia Barat.
Baradae langsung memasuki kantor Komnas HAM tanpa mengucapkan sepatah kata pun.